Banyak cara dilakukan pemerintah Kota Surabaya untuk mengatasi banjir yang tak kunjung selesai.
Selain normalisasi sungai dan memperbanyak waduk mini, Pemkot kini membuat sumur di dalam sungai.
Nah, penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Sumur di dalam sungai, Anda pasti menggerinyitkan dahi ketika mendengarnya.
Ya, sumur ini memang dibuat di dalam sungai.
Pemerintah Kota Surabaya membuatnya untuk memperbanyak daya tampung sungai agar air tidak mudah meluber ke jalan.
Mencegah banjir sekaligus memanfaatkan limpahan air.
Curah hujan yang tinggi di kota Surabaya beberapa hari terakhir dimanfaatkan pemerintah kota untuk memperbanyak sumur sungai.
Seperti pengerjaan sumur sungai di kawasan Wiyung.
Rencananya akan ada 10 sumur sungai di kawasan ini.
Bagi pemerintah kota, cara ini lebih murah dan tidak sulit pengerjaannya.
Jadi tanah yang di dalam sungai itu digali kira-kira 30 cm dulu di awal.
Kemudian sumur dari Bisbeton itu dimasukkan.
Dimasukkan secara perlahan hingga permukaan sumur itu rata.
Setelah rata, kemudian di dalam sumur itu kita gali terus.
Sampai kira-kira 50 cm, kemudian sumur bis beton itu akan turun secara sendiri.
Kemudian kita gali terus, kemudian sumur yang kedua, bis beton yang kedua, kita tumpuk di atasnya.
Setelah jadi, sumur akan terisi air baik dari aliran sungai maupun resapan tanah di bawah sungai.
Air resapan ini berasal dari tangkapan pepohonan di sekitar sungai.
Cara kerjanya seperti biopori.
Fungsi sumur sungai ini bukan hanya untuk mengantisipasi banjir di musim hujan.
Di saat musim kemarau, air sumur bisa didistribusikan untuk menyirami taman dan pepohonan yang tersebar di berbagai wilayah kota.
Misalnya sumur sungai di Jalan Manyar.
Sumur sungai ini bertahun-tahun dipakai menyirami ribuan pohon di Taman Flora dan pepohonan di kawasan Surabaya Timur.
Padahal debit air di sungai ini tidaklah banyak.
Karena itu yang kita lakukan, kita membuat sumur-sumur di dalam sungai.
Jadi airnya kalau sedikit yang ngalir itu, maka itu akan masuk ke dalam sumur.
Nah, kemudian kita akan tampung, nah kemudian kita gunakan untuk nyirami tanaman.
Jadi kita hanya butuh apa namanya?
Pompa alkon itu yang bisa untuk ngambil air dari sumur itu kemudian ditarik untuk nyirami tanaman-tanaman di sekitar sepanjang sungai itu.
Petugas bisa langsung memasang pompa untuk penyemprotan tanaman sekaligus pengisian tangki.
Tahun ini, pemerintah kota berencana menambah puluhan sumur sungai lagi yang tersebar di berbagai wilayah di Surabaya.